Menangkap pelaku pencurian tak melulu harus dengan penggerebekan yang heboh.
Petugas Polres Labuan Batu, Sumatera Utara ini contohnya.
Mereka punya cara unik saat akan melakukan penangkapan.
Peristiwa ini sudah lama, pertengahan April lalu tepatnya.
Seperti sedang memberi kejutan ulang tahun.
Polisi masuk ke salah satu rumah kontrakan di kota Rantau Prapat.
Dan menangkap AR, tersangka pelaku utama pencurian 3 unit ponsel yang jadi DPO.
AR jelas kebingungan, sedang enak tidur tiba-tiba ada keriuhan.
Dengan wajah kusut ia kebingungan siapa yang ulang tahun.
Tak ada kue ataupun hadiah.
Dalam kondisi setengah sadar, pelaku pun cuma bisa menurut saja.
Penangkapan terjadi tanpa perlawanan.
tidak ada pelawanan
Polisi ceria karena meringkus penjahat tanpa perlu buang tenaga.
Pelaku pun lega karena tak mendapat bogem mentah di kepala.
Pelaku pencurian ini digelandang ke Polres Labuhan Batu dan terancam 5 tahun penjara.
Pelaku juga terancam tak bisa merayakan ulang tahun bersama keluarga tercinta. Tim Liputan CNN Indonesia.